Hakim Mahkamah Konstitusi MK Anwar Usman digantikan oleh Guntur Hamzah di sidang sengketa hasil Pileg 2024.
Yang melibatkan Partai Solidaritas Indonesia (PSI).
Awalnya Anwar Usman tercatat sebagai hakim di panel 3 bersama Hakim Konstitusi Enny Nurbaningsih.
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat selaku ketua panel.
Tapi ia sempat digantikan oleh Hakim Konstitusi Guntur Hamzah yang menempati panel 1.
Juru bicara MK Fajar Laksono menyebut sesuai putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi atau MKMK.
Anwar Usman tak diperbolehkan untuk mengadili perkara Pileg 2024 yang berpotensi menimbulkan konflik kepentingan.
Yang pasti untuk Hakim Konstitusi Anwar Usman itu sesuai putusan MKMK.
Kan tidak boleh ikut mengadili perkara perselisihan hasil pileg yang potensial mengandung konflik kepentingan.
Untuk tidak memeriksa pemohon yang itu adalah PSI.